Adik gue ketangkep, Tin.
Kiki tolongin.
Developer itu kan menjual rumah.
Apa nggak ketakutan ya? Nanti.
Ngajungjurigan atau menghantui.
Justru karena isu itulah.
Mereka buru-buru pindah dari sini.
Kok masih aja sih ada yang percaya?
Sama hantu rumah pohon ini.
Bener, saya juga nggak percaya dah.
Yang lebih aneh lagi, kenapa sih warga teh
Sampai bela-belain jual tanah, jual rumah.
Saya emang gak percaya deh di rumah ini ada hantunya.
Ya, mau gimana lagi, Bu?
Memang kenyataannya begitu.
Jangan sampai gede ya Li hujannya.
Ali sih tadi mami suruh bawa payung dua.
Itu Kiki dan Martin deh.
Kenal sama anak yang itu gak?
Tuh, tuh, yang di sana.
Namanya juga sesama anak jalanan.
Masa gak kena sih?
Yaudah deh, makasih ya. Ya.
Jadi Kiki dan Martin bukannya tinggal di dekat rumah pohon.
Mami kayaknya mencium bau hal yang mencurigakan alias curigation.
Tenang, Li. Mami akan selidikin.
sekarang kita pulang aja ya
Kita mau ke mana sih?
Kita mau ke rumah pohon.
Ya, Kak Bella juga masih penasaran.
Enggak, Rafa nggak mau ke sana, Rafa takut.
Iya, aku juga gak mau.
Aku nggak mau.
Iya, Rafa juga gak mau. Rafa takut banget.
Ya udah, kita berdoa aja yuk.
Eh, kita nggak kompak sih, Fa?
Sama Kak Ali kenapa?
Siapa ternyata kalian.
Bikin kaget aja deh.
Jadi pada nyusul nih.
Adam khawatir sama kakak.
Kita harus kompak.
Kami senang kok kalian datang ke sini.
Ali, kira-kira kita di sini sampai kapan?
Sampai hantunya datang.
Sampai hantunya dateng.
Kak, kita pulang aja yuk.
Gak mau ah, Kakak mau nunggu hantunya sampai datang.
Kak, kalau hantunya nggak datang gimana, Kak?
Kita pancing aja.
Pakai apa mancingnya?
Dinyalain, pasti hantunya cepet datang.
Kak, jangan dinyalain, Kak. Jangan dinyalain.
Rafa takut ntar hantunya muncul.
Tuh kan Rafa, semuanya jadi hancur kan?
Kalau kakak bilang jangan, jangan.
Rusak kan jadinya.
Udah, Rafa, kamu jangan nangis.
Kamu duduk sini.
Kali marah sama aku ya?
Udah tahu kali pengen jebak hantu.
Kamu ngalangin dia.
Tapi aku kan takut.
Aku juga takut, Rafa.
Kita harus kompak.
Kamu kan adiknya Kak Ali.
Li, tunggu Li.
Li, tunggu, Li.
Li, Li, tunggu.
Kan semuanya belum selesai.
Udahlah Bella, semuanya hancur gara-gara Rafa.
Sabar, Li. Kamu kan udah tahu Rafa tuh penakutnya kayak gimana.
Itu dia, Bel. Rafa penakut banget sih.
Jadi sesuatu yang gak keliat itu kayak hantu.
Adik gue ketangkep, Tin.
Ya, ayo kita bawa ke Pak RT, Kak.
Ayo, cepetan. Ayo. Cepat. Kaki kita. Lepasin. Kaki.
Kak.
Aku
Tenang aja deh, mereka gak ngapa-ngapain adik lo kok.
Kalian kenapa?
Pak Mandor, tolong adik saya. Adik saya ketangkap pas nakut-nakutin orang.
Gimana kok lepas tangan sih, Pak?
Kan Bapak nyuruh kita jadi hantu-hantuan dan nakut-nakutin orang.
Oh, jadi begitu cumaritanya.
Kapanggih modal sia ku aing.
Saya yakin sebenarnya nggak ada tuh yang namanya cerita-cerita hantu Nina Bobo.
Pasti ada yang bikin-bikin.
Si butak bolenang ieu nu nyieunna tah, dia yang bikin nih si botak pelontos.
Lepasin, lepasin, mau ke mana? Enak aja.
Coba sekarang kamu ceritakan sama kita.
Apa maksud kamu membuat isu hantu Nina Bobo itu?
Pisang. Ya.
Kita. Ini yang nakutin kita nih.
Sally, kamu nggak
Sayang.
Saya akan ceritakan semuanya.
Jadi gini Pak RT.
Saya ditawarin Pak Mandor.
Untuk menyebarkan hantu Nina Bobo itu.
Supaya orang-orang di sini pada takut.
Dan pindah secepatnya.
Supaya mereka menjual rumah.
Dengan harga yang murah.
Jadi dengan kata lain teh.
Supaya si pengembangnya itu.
Bener tak botak?
Pengembang seperti ini.
Tidak bisa didiamkan. Betul.
Harus dilaporkan kepada pihak yang berwajib.
Karena orang-orang seperti ini.
Selalu mengambil keuntungan.
Sebelah pihak saja.
Harusnya anak-anak kampung sini.
Jangan dibikin kriminal.
Jangan main hakim sendiri.
Kalian tenang aja ya.
Abis ini kalian datang aja ke masjid dekat rumah kami.
Di situ teh pasti banyak sekali warga yang pengen bantu kalian.
Makasih ya, Tante.
Maafin kami ya, karena udah bikin warga susah di sini.
Kami juga sangat menyesal.
Kalau membantu orang yang curang. Kita.
Lagi juga.
Di daerah kita ini sudah terlalu.
Memikirkan keuntungan.
Keuntungan dan keuntungan.
Lagi. Pikirkan masa depan.
Setuju. Ayo bawa, bawa, bawa. Usir dia dari kampung ini. Ya, benar, usir dia, usir dia.
Thank you.
ketika dia berada di rumah dia mengalami kejahatan
Nyala sendiri.
Udah, tenang aja.
Itu kan udah rusak.
Jadi sering keputar gitu deh.
Ya udah, kita lanjutin mainnya.
Udah satu sekarang aku.
Yeay.